Perayaan Natal dan Tahun Baru dimanfaatkan oleh beberapa pengusaha sebagai peluang bisnis.
Meski tergolong musiman, seorang pengrajin daur ulang mampu meraup untung tidak tanggung-tanggung hingga 500 juta rupiah.
Kita lihat bersama.
Jika Anda merayakan Natal dan Tahun Baru di Bali, sebuah kedai kopi menyajikan kopi latte bergambar pernik Natal.
Menurut pengelola kedai, barista sengaja membuat kreasi ini untuk menarik perhatian lebih para pengunjung.
Dengan tambahan pewarna makanan, latte art tak hanya memanjakan lidah, namun juga memanjakan mata penikmat kopi.
Dengan kreasi pada permukaan kopi bernuansa Natal dibanderol Rp28.000 per cangkir.
Pemilik kedai kopi mampu meningkatkan pendapatan dengan menjual hingga 70 cangkir perharinya.
Di sini kita cuma pakai pewarna makanan satu sama mungkin beberapa gambar sih yang jarang biasa dibuat sama para barista yang lain sih.
Bunga merah dalam perayaan Natal tak bisa terpisahkan.
Bunga yang dikenal sebagai Christmas flower ini banyak digunakan sebagai pelengkap hiasan.
Petani di Cianjur, Jawa Barat menerima pesanan mencapai 7.000 pot.
Satu pot bunga merah kasturi.
Tuba dijual mulai Rp25.000 hingga Rp200.000, tergantung kondisi dan ukuran bunga.
Mau Natal itu nggak kayak hari biasa gitu.
Melebihi target biasanya kalau hari biasa palinglah 100-200 gitu.
Kalau mau Natal kan nyampe ratusan 1.000 lah, paling minim 1.000 2.000.
Meski pernak-pernik Natal identik dengan produk impor.
Di Sidoarjo, Jawa Timur, sebuah produksi rumahan topi Santa berbahan daur
tetap mengalami lonjakan
Tetap mengalami.
Lonjakan pesanan.
Perajin souvenir Natal ini selalu melakukan pengiriman ratusan souvenir Natal keluar Jawa.
Selama 2 bulan terakhir, ia mampu memproduksi lebih dari 1.000 pernak-pernik Natal berbagai jenis.
Dengan bantuan 10 orang pekerjanya, ia mampu memperoleh keuntungan hingga 500 juta rupiah.
Meski musiman, adanya lonjakan permintaan ini mampu mendongkrak omset perajin hingga ratusan juta rupiah.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.